Gereja yang menggelar ibadah misa Natal di tengah pandemi wajib menerapkan protokol kesehatan. Salah
Satunya membatasi jumlah anggota jemaat yang hadir dengan penggunaan barcode saat memasuki.
Gereja. Di Gereja Katolik Ibu Teresa Paroki Cikarang Bekasi, jemaat yang menggunakan barcode harus
Memenuhi beberapa persyaratan seperti terdaftar di keuskupan. Yang pertama, mereka mesti terdaftar.
Dalam namanya Biduk itu adalah data basis untuk umat Katolik sekeuskupan di Keuskupan Agung Jakarta.
Terutama. Itu yang pertama. Yang kedua, usianya adalah 18 sampai dengan 59 tahun. Yang ketiga,
Mereka tidak memiliki penyakit penyerta seperti diabetes, kemudian asma, dan lain sebagainya.
Ibu Teresa menambahkan, hanya 160 orang termasuk petugas yang diizinkan mengikuti ibadah misa Natal.
Secara langsung. Penggunaan barcode juga diterapkan di Gereja Gembala Surabaya pada ibadah Misa Natal.
Kamis malam. Setiap anggota jemaat yang akan mengikuti misa di gereja ini diwajibkan.
Mendaftarkan diri seminggu sebelum acara lewat aplikasi yang telah dibuat. Setelah itu jemaat.
Akan mendapatkan barcode yang harus dibawa saat datang ke gereja untuk dipindai.
Hal ini bertujuan untuk membatasi jumlah anggota jemaat saat misa Natal digelar.
Secara keseluruhan gereja ini memuat 1.450 orang, tetapi kami membatasi hanya 280 yang bisa masuk gereja dengan berbagai tahap misa. Jadi.
Selain itu, jemaat yang hadir untuk mengikuti misa di gereja diwajibkan mematuhi protokol kesehatan.
Sebelum masuk ke gereja, jemaat harus mengecek suhu tubuh, mencuci tangan dengan sabun, memakai masker, dan menjaga jarak selama ibadah berlangsung.